Video berdurasi 35 detik tersebut diunggah di akun Instagram.
Dorobei.official mengunggah Wakil Bupati Tri Yuli Setiowati.
Tampak Wakil Bupati Blora membawa segepok uang pecahan 100 ribu.
Dalam video itu terdengar suara, "Waduh, bose bagi-bagi duit."
Wah, tepuk tangan!
Suara pria dalam video itu mengatakan sosok Wabup dinilai sebagai orang yang sangat dermawan.
Terkait video viral itu, Wakil Bupati Blora Tri Yuli Setiawati mengatakan,
Bahwa acara tersebut merupakan acara partai.
Tri menjelaskan uang tersebut merupakan uang reward dari DPD.
Partai PDI Perjuangan sebesar 300 juta rupiah.
Ia mengaku membagikan uang karena kapasitasnya sebagai bendahara partai.
Uang dibagikan kepada 22 calon anggota legislatif dalam rangka untuk operasional kegiatan partai.
Dan untuk membantu warga yang mengalami kekeringan di wilayah masing-masing.
Sementara sisa uang yang dibagikan disimpan sebagai kas.
Peristiwa tersebut terjadi pada hari Rabu tanggal 4 Oktober 2023 lalu.
Bahwa apa yang saya bagi dalam video itu saya sebagai bendahara DPC.
Jadi uang itu adalah uang partai.
Bukan uang negara, bukan uang APBD.
Terkait bagi pengunggah video tersebut,
Pihaknya menyerahkan sepenuhnya terhadap DPD.
Mengingat perekam video juga merupakan kader partai.
Nur Muhammad Ikhwan, Blora, Jawa Tengah.